Kamu itu tolol banget sih jadi orang. Kok kamu mau-maunya dibayang-bayangin sama si Siti itu?
Jangan dengarkan dia, Ernie. Mbak Siti itu sangat baik sama kamu. Dia sudah rela.
Berbagi suami dengan kamu, Erni. Ingat itu. Kamu itu cuma istri kedua. Hah? Apa? Jadi istri kedua?
Kalau kepingin puas jawabannya antara bapak dan ibu.
Serahkan semua ini kepada istri saya yang tertua untuk menjawab.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Saya pada awalnya memang merasa keberatan dengan poligami yang suami saya lakukan.
Karena bagaimanapun juga, saya ini adalah wanita biasa yang mempunyai perasaan, mempunyai rasa sakit, dan rasa cinta.
Tapi setelah saya menjalani semua ini, saya mendapatkan hikmah yang sangat luar biasa dari kejadian ini, ibu-ibu, bapak.
Bapak.
Saya mendapatkan cinta yang baru, yaitu cinta dari Allah yang Maha Besar.
Dulu saya sangat tergantung kepada cinta suami saya.
Sekarang saya bergantung kepada cinta Allah. Cinta Allah yang maha luas. Cinta Allah yang tidak terbatas. Cinta Allah yang tanpa pamrih.
Itulah cinta yang saya dapatkan sekarang, ibu-ibu, bapak-bapak.
Itu saja.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Mah, kenapa sih Mama kok cemberut terus kayak begitu?
Mestinya mama itu seneng bisa narik simpati warga kembali.
Gimana aku mau seneng, Mas?
Di pertemuan tadi nggak ada satupun warga yang menganggap aku ini istri Mas.
Mereka tuh lebih menyanjung Siti daripada saya.
Sementara aku, mereka tuh nganggap aku gak lebih dari sekedar kotoran kuping.
Terus kemauan mamah itu gimana?
Aku nggak mau jadi bayang-bayang Siti.
Jadi aku juga ingin diperlakukan yang sama dengan Siti, Mas.
Perasaan aku tuh nggak kurang-kurang ngasih perhatian sama mama.
Kalau dihitung-hitung justru lebih memperhatikan Mama daripada Siti.
Mama ndak usah cemberut seperti itu.
Gimana kalau kita jalan-jalan pergi ke toko mas?
Waktu itu mama kan kepingin kalung itu loh yang ada pernik-perniknya.
Nanti terus kalian mama beli gelang sama cincin.
Ayo dong, jangan cemberut.
Kalau Mama mau, aku tak mandi dulu.
Kamu itu tolol banget sih jadi orang.
Jangan dengarkan dia, Ernie.
Mbak Siti itu sangat baik sama kamu.
Dia sudah rela.
Berbagi suami dengan kamu, Ernie.
Kamu itu cuma istri kedua.
Jadi istri kedua.
Kamu itu lebih muda, lebih cantik, lebih cerdas daripada perempuan tua itu.
Kamu jangan mau jadi istri kedua.
Kamu itu pantasnya jadi istri pertama.
Aku nggak bisa membiarkan keadaan ini.
Aku harus menjadi nomor satu.
Aku harus menjadi nomor satu di keluarga ini.
Mbak, ada tamu tuh di depan.
Aku nggak tahu, Mbak.
Mbak lebih baik lihat aja sendiri.
Makasih ya, Dek. Iya.
Aku akan jadi istri pertama.
Bukan jadi istri pertama.
Jadi istri satu-satunya di rumah ini.
Kok tamunya nggak ada?
Udah pergi kali, Mbak.
Kurang ajar banget tuh tamu ya.
Tamunya nanti akan balik lagi, Dek.
Ya udah nggak apa-apa.
Kamu jangan kurang ajar.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Gak sopan.
Itu Dino.
Udah, gak apa-apa.
Udah gak apa-apa.
Ini susu Mbak.
Tunggu sebentar.
Mio. Ma, cepetan.
Coba mulutnya. Coba. Minum sayang.